Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Cynthia Rompas.
Saudara, tim gabungan pencarian korban banjir dan longsor di Kabupaten Pesisir Selatan.
Sumbar masih melanjutkan pencarian korban dan evakuasi kendaraan tertimbun.
Pencarian korban terkendala akses di mana titik longsor yang berada di area yang sulit.
Ini sangat sulit sekali. Kemudian dalam pengerahan alat berat pun tidak bisa maksimal karena memang kondisi wilayahnya.
Sementara itu, tim gabungan pencarian korban banjir dan longsor di Kabupaten Pesisir Selatan Sumbar.
Menyisir aliran sungai untuk melanjutkan pencarian korban.
Kali ini sektor pencarian difokuskan di daerah Kecamatan Tarusan, Kecamatan Sutera, dan Kecamatan Bayang.
Hingga saat ini, total korban yang ditemukan berjumlah 23 orang.
Sedangkan 6 orang lainnya masih dalam pencarian. Ini.
Sampai tanggal 11 Maret 2024, korban yang meninggal 23 orang dan dalam pencarian 6 orang.
Orang di Kecamatan Sutera, 2 orang di Kecamatan Terusan, dan 1 orang di Kecamatan Bayang.
Dari 27.700 unit rumah warga yang terdampak banjir dan longsor,
BPBD Kabupaten Pesisir Selatan menyebut sebanyak 650 unit rumah di antaranya mengalami rusak ringan hingga berat.
BPBD Kabupaten Pesisir Selatan memperkirakan kerugian akibat bencana banjir dan tanah longsor mencapai
pemerintah setempat terus memaksimalkan penyaluran bantuan untuk warga
Pemerintah setempat terus memaksimalkan penyaluran bantuan untuk warga.
Penyaluran bantuan dilakukan secara estafet dilanjutkan dengan motor untuk bisa sampai ke titik terdampak.